Udah, kerja apa?
Mudah-mudahan usahanya lancar.
Kalau aku belum bisa senyum kayak kamu.
Ami itu siapa?
Kalau dulu kita copet, sekarang kerja di sini.
Satu, dua, tiga.
Istirahat di tempat, gerak.
Hari ini Sinta nggak ada.
Gak tahu, Bos.
Bisa operasi sendirian.
Ada partner aja gagal terus.
Gimana sendirian, Bos?
Sementara Sinta nggak ada, kamu duet sama saya.
Kang Mus berangkat jam berapa?
Tapi ke sini dulu kan?
Iya, Kang Mus masih ada janji ketemuan sama pemborong.
Terus pasti Kang Mus juga pamit dulu sama yang lain.
Balik kanan bubar, jalan.
Lagi OTW ke sini. Mau ketemu Kang Mus sebelum Kang Mus.
Sumedang bisa bikin mules? Bukan tahu Sumedangnya yang bikin mules.
Aku waktu masih jadi.
Juga. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Udah punya.
Kerjaan lain? Udah. Kerja apa? Jualan.

Kamu sama Lolita udah bebas.
Gak harus jadi copet lagi.
Sekarang kita bebas.
Udah gak jadi copet lagi.
Aku udah bebas, udah gak jadi copet lagi.